Kekurangan dosis vaksin bagi tenaga kesehatan atau nakes di Jawa Timur.
Disebabkan adanya penambahan data nakes yang dilakukan secara manual.
Pasalnya, tidak semua nakes terdata di dalam sistem data yang dimiliki pemerintah.
Selain itu, kekurangan ini dikarenakan dosis vaksin yang dikirim pemerintah pusat.
Lebih sedikit dari yang diajukan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Setidaknya dibutuhkan tambahan dosis sebanyak 100.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur, Herlina Ferliana mengatakan.
Hingga akhir Januari, data nakes untuk divaksin sebanyak 230.293 orang.
Namun vaksin yang dikirim baru 371.730 vaksin.
Artinya, baru 185.860 orang nakes yang mendapatkan vaksin.
Dari data Dinas Kesehatan Jawa Timur, setidaknya ada 50 ribu nakes.
Yang belum mendapatkan jatah vaksin untuk gelombang kedua ini.
Menurut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Makian Jibril.
Komunikasi dengan Kementerian Kesehatan dan juga PT Bio Farma.
Selaku produsen vaksin di Indonesia terus dilakukan.
Intinya, agar kekurangan dosis vaksin ini bisa segera dikirim oleh Bio Farma.
Persoalan ini membuat vaksinasi ke semua nakes di Jawa Timur.
Tidak bisa selesai sesuai target 21 Februari 2022.
Untuk vaksinasi nakes dengan data sebelumnya.
Cakupannya sudah mencapai lebih dari 93%.
Untuk data nakes tambahan, pihaknya masih membutuhkan waktu.
Dan bergantung pada pasokan tambahan vaksin dari pemerintah pusat.
Kalau masih apa namanya?
Kalau misalnya hanya sebatas dari target pertama yang
185 ribu insya Allah sudah selesai tanggal 21 ribu, tanggal 21 Februari.
Tapi kalau misalnya kita tambahkan.
Dengan data-data tenaga kesehatan yang tambahan.
Ya mungkin masih butuh waktu tambahan.
Tapi prinsipnya kalau sesuai dengan jumlah vaksin yang pertama,
Per kemarin ini kita sudah mencapai cakupan vaksinasi sebanyak 93%.
Untuk vaksin yang pertama, 93,76% di Jawa Timur.
Itu sudah berdasarkan laporan manual dari kabupaten kota.
Satgas juga melakukan monitoring vaksinasi untuk memastikan.
Hanya yang berhak dan terdata yang bisa divaksin.
Hal ini dilakukan untuk menghindari kasus dugaan.
Penyalahgunaan vaksin untuk individu non-nakes yang terjadi di Jakarta.
Hanya saja di sebuah kabupaten di Jawa Timur.
Ada pemberian vaksin kepada seorang wartawan.
Padahal gelombang kedua vaksinasi hanya diperuntukkan khusus untuk nakes.
Itu pun faktanya.
Tidak semua nakes mendapatkan vaksin karena kekurangan dosis vaksin.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.